Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Oh, mau jenguk Potati.
Ya sudah, indak apa-apa.
Tapi nanti kalau sudah selesai langsung pulang ya.
Ke rumah sakit sekarang?
Tati gimana, Mak, keadaannya?
Sabun sama sikat gigi sama baju ganti.
Oh, ya udah, Mak.
Ntar ojak beliin soto sama nasi uduk.
Assalamualaikum, Bang Ojak.
Waalaikumsalam, Mbak Yanti.
Gimana keadaan Potati?
Alhamdulillah udah mendingan.
Cuman belum boleh pulang.
Iya, mau nanya ada pesanan kue apa enggak.
Oh, emaknya masih di rumah sakit jagain Tati.
Ya udah, nanti saya ke rumah sakit aja sekalian nengokin Potati.
Saya pulang dulu ya, Bang.
Maaf bang, Potati dirawatnya di rumah sakit mana?
Ruangan nomor berapa?
Iya, Pak E.

dan sebagian orang canta nantinya
Ojak. Bang.
Ojak, gimana keadaan Mbak Tati?
Alhamdulillah udah mendingan, Mbak Surti.
Oh, alhamdulillah kalau gitu.
Bang Ojak mau ke rumah sakit.
Anu Bang, Surti mau besuk.
Tapi belum tahu Mbak Tati dirawatnya di rumah sakit mana.
Terus kamarnya nomor berapa, Bang?
Din, ini biskuit rasanya enak ya.
Rasa kelapanya bener-bener nendang.
gak mau simpen
Udah dah.
Gua mau simpen.
Aman. Lu kagak.
Bakal tahu di mana gua naruh biskuit.
Tadi Surti ketemu Bang Ojak, Be.
Terus Surti nanyain keadaan Mbak Tati.
Kata Bang Ojak, Mbak Tati udah mendingan.
Si Tati meninggal, Din.
Surti ngomongnya bukannya meninggal.
Lah, lu kenapa masih di situ?
Surti masih mau ngomong, Be.
Nanti kan Surti mau besuk.
Mbak Tati ke rumah sakit.
Apa Papa atau Babe mau ikut?
Biar kita bisa barengan.
Lu aja dah berdua yang sono.
Titip salam aja ya buat si Tati dari gua.
Be, Ndin kan harus dagang.
Ya udah, Mama aja sendirian.
Mama hari ini nggak ke rumah Bu Nurmala?
overlook pada ambitious
info aja di tati
Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Mau jenguk Potati.
Ya sudah, indak apa-apa.
Tapi nanti kalau sudah selesai.
Soalnya pesanan lagi banyak.
Bu Nurmala ngebolehin?
Tapi nanti dari rumah sakit.
Harus langsung ke rumah Bu Nur.
Soalnya pesanan rendang lagi banyak, Be.
Tapi Mama berani pergi sendiri.
Nanti kalau mama nyasar.
Iya, Mbak Surti.
Nanti Bu Nurmala gak ada yang bantuin.
Katanya pesanan rendang hari ini lumayan banyak.
Udah lama lo berdua?
Ojak yang mana, Det?
Masa lo kagak tahu?
Si Ojak yang tukang ojek pengkolan.
Itu masih Purnomo.
Yang pendek agak gemuk.
Ya, itu si Tisna.
Kalau gitu, ojak berarti yang satunya lagi ya kan?
Eh, Mbak Yanti.
Eh, Mas Surti.
Mbak Yanti mau ke mana toh?
Mau ke rumah sakit, mau nengokin Potati.
Elah, kok bisa barengan gitu ya?
Saya juga mau ke rumah sakit.
Tadi saya udah bingung mau ngajak siapa.
Eh, malah ketemu Mbak Yanti di sini.
Itu namanya jodoh, betul.
Saya setiap hari berdoa.
Saya dan keluarga saya.
Terus diberi kesehatan sama Gusti Allah.
Sakit itu kan wajar.
Namanya juga orang hidup.
Situ bener, Man.
Tapi kalau kita
Udah sakit.
Apalagi sampai dirawat di rumah sakit.
Itu biayanya gede.
Bener kan, Beb?
Lu ada gue, Bro.
Siapa yang ledek?
Kalau sakit, apalagi sampai dirawat di rumah sakit.
Itu biayanya gede.
Kok situ yang sensi?
Ledek itu namanya.
Oh ya Kak, kamu tanya soal tes kan, tesnya Reina.
Itu cuma tes kesehatan doang kok. Gak perlu dikhawatirkan.
Syukurlah, gue lega dengernya, Din.
Dia nggak cemburu kan sama gue?
Sekarang oke mulai capek, lemas, ngantuk.
Kayak dulu enggak deh. Pas aku hamil.
Kayak biasa aja pas di penjara.
Tapi kenapa kali ini kayak lemas banget, capek.
Oh iya, foto yang tadi belum aku upload ya.
Mas Al kan gak punya lovagram.
Ya udahlah, nggak usah di mention.
Sehat-sehat ya sayang ya.
Di sini banyak banget yang sayang sama kamu.
Sehat terus ya.
Mengerti betapa bodoh diri membiarkanmu pergi.
Jauh dari hati. Ku coba mengobati. Aku boleh minta tolong?
Mas sama kamu, Mas.
Kamu boleh beliin aku martabak nggak? Terus kamu bawa ke sini, Mas. Aku kayaknya ngidam deh, Mas. Aku kepengen banget martabak.
Semua postingan kehamilan Andin ini seakan-akan menampar aku.
Mengingatkan aku betapa buruknya perlakuan aku dulu sama Andin.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Mau lihat sesuatu gak?
Nih, tadi Uyang lihat Mbak Felicia naik mobil bareng sama Pak Randy.
Kalau nggak ada buktinya, itu namanya hoax.
Jadi orang jangan suka jadi kompor.
Lagi Lebaran nih.
Lah, siapa yang jadi kompor Ayang Kiki?
Ini bukan hoax.
Yaudah dah, Ayang Kiki.
Manusia mah emang begitu adanya.
Pak Patah.
Belinya tempat Bang Toat.
Yang cuek dikejar-kejar, yang depan mata nggak dilihat.
Pergi kau ya!
Uya permisi dulu.
Sana pergi gak?
Lihat foto dari HP-nya Uya.
Kok hatinya Kiki.
Kayaknya memang bener kalau Kiki itu nggak pantas buat Mas.
Randy. Aduh, gimana ya?
Atau Mbak Andin yang ketemu Rafael?
Aduh, gimana ya?
Dua-duanya sama-sama penting.
Dua-duanya sama-sama harus gue tahu.
Apa yang bakal dibicarain.
Karena Rena adalah.